Iya, Bu. Sudah, kamu seperti bintang film dari luar negeri. Udah selesai ya? Oh iya, Ya, ya, ya. Udah selesai, Mbak. Yuk kita berangkat yuk. Ya Allah, ya. Ya, copot semua.

Kita untuk balas dendam. Lihat! Kesempatan apa sih maksud Ibu? Aksan, masa kamu nggak ngerti juga? Kita kacaukan pesta pertunangan ini. Kita bikin Laras panik.
Kita culik tunangan cucunya. Culik? Bu, nyulik itu kan perbuatan kriminal, Bu. Tapi Aksan, itu semua nggak sebanding sama apa yang nenek tua lakukan itu pada keluarga kita. Dia sudah bikin bapak kamu mati. Ya.
kamu kan kerja di rumah sakit itu
Kamu cari informasi siapa tunangannya, siapa.
Namanya, tinggalnya di mana.
Mikir kayak gitu aja kok susah banget sih.
Tapi emang gak segampang itu, Bu.
Resikonya juga besar kok.
Jadi kamu nggak mau bantu ibu kan?
Mau ngapain sih, Bu?
Lebih baik ibu mati.
Daripada kamu gak mau bantu ibu.
Lebih baik ibu nyusul bapak kamu.
Ibu jangan macam-macam, Ambu ah.
Sekarang kamu ambil keputusan.
Atau ibu akan mati di depan.
Ibu istighfar, Bu.
Kalau kamu nggak ambil keputusan.
Ibu akan loncat dari sini.
Bantu Ibu.
Untuk mengukur baju yang akan dipakai.
Dalam pesta saya.
Tunangannya Riza itu nggak bisa.
Untuk mencoba gaunnya sendiri.
Kamu harus tetap mendampingi dia.
Butik itu kan dekat dari sini.
Mungkin aku bisa cari tahu.
Siapa tunangannya Riza itu di sana?
Aku kan harus tahu.
Dia seperti apa.
Itu roknya bisa agak dipendekin kan?
Sebagai tunangannya Riza.
Kamu memang harus tampil cantik.
Yang berisik-berisik.
Ini sih fotonya.
ada di sana
Aja kamu gak becus, gimana mau nyulik?
Ya tadi udah keburu keusir satpam, Bu.
Kamu keburu diusir satpam.
Atau memang kamu nggak niat nyari?
Udah, biar ibu cari sendiri saja besok.
Selamat siang, Pak.
Loh, siang, Bu.
Besok kan Bu Laras mau mengadakan pesta pertunangan untuk cucunya.
Saya mau menawarkan jasa.
Siapa tahu butuh penata rias.
Setahu saya, Bularas itu mempunyai salon langganan yang mahal.
Kalau nggak salah tunangan Mas Riza juga mau di make up di sana, Bu.
Ini mobilnya baru saya poles, Bu.
Jadi tunangannya Riza itu akan dirias di Salon Cahaya ya, Bu?
Iya, makanya kamu harus mendapatkan mobil sewaan secepatnya.
Kamu menyamar jadi supir tunangannya.
Sementara ibu akan menghalangi mobil yang sebenarnya.
Besok kan acara ulang tahunnya Oma.
Berarti besok aku bakal dikenalin sebagai tunangannya Rio.
Ya Allah, kalau aja aku bisa batalin semuanya.
Apa besok aku sanggup menculik tunangannya Riza itu?
Ya Allah, apa yang harus aku lakukan?
Kamu kok di sini?
Nggak bisa tidur juga?
Aku lagi mikirin soal besok.
Besok aku harus ngelakuin sesuatu yang aku sendiri nggak mau ngelakuin sebenarnya.
Dan aku harus ngelakuin untuk almarhum kakekku.
Kok bisa sama ya?
Iya, besok aku juga harus ngelakuin yang aku sendiri sebenarnya nggak mau ngelakuin.
Tapi itu semua demi ibu aku.
Kok bisa sama gitu ya kita?
Ya kalau menurut aku sih, kalau kita harus ngelakuin itu untuk orang yang kita sayangin.
Ya mau nggak mau kita harus ngelakuin itu juga.
Ya mungkin kamu benar.
Duh, bikin Oma bingung saja kamu.
Aida kan kenal sama Bularas dan Rizal.
Apa aku tanya aja ke Aida?
Tunangannya Riza itu siapa.
Aku nggak bisa tanya ke Aida.
Nanti dia malah curiga.
Gak ada apa-apa.
Yaudah kalau gitu, gue balik lagi ya.
Aku juga mau masuk ke dalam kok.
Selamat istirahat ya.
Ini, Bu, hiasan rambut yang lagi ngetren sekarang.
Sih.
Rambutnya bagus sekali.
Sudah, kamu seperti bintang film dari luar negeri.
Udah selesai ya?
Oh iya, sudah.
Yuk kita berangkat yuk.
Gimana sih, Mbak?
Mulai dari nol lagi dong.
Pak, jangan marah-marah.
Nanti mbaknya tambah senewan membetulkannya.
Ya sudah, gini aja.
Ibu Laras kan ngirim mobil buat kita.
Sementara ini kita bertiga naik taksi dulu.
Dan nanti Aida naik mobilnya Ibu Laras.
Iya, nggak apa-apa kok, Bu.
Bapak sama Ibu mau bantu-bantu di sana.
cepetan ya mbak
Mobil yang akan menjemput tunangannya Riza.
Tapi, aduh kaki saya nih.
Kalau gitu kita ke rumah sakit aja ya, Bu ya.
Nggak usah, nggak usah.
Kalau gitu kita pinggir jalan dulu ya, Bu ya.
bapak juga jalannya masih tadi
Aku harus lama-lamain biar Aksan keburu menculik tunangannya Riza itu.
Apa yang aku lakukan ini?
Kenapa aku malah jadi menculik tunangannya cucu keluarga Laras?
Padahal gadis itu kan sama sekali nggak bersalah.
Dia bahkan nggak tahu apa-apa soal ini.
Kalau aku nggak melakukan ini, gimana dengan ibu?

tentang hal terbaru di area ini
Aku benar-benar.
aku mati aku benar benar mati
Mau menjemput Non Aida.
Nona Aidanya barusan aja, Pak, udah dijemput.
Siapa yang jemput, Mbak?
Ya, supir kiriman dari keluarga Ibu Laras lah, Pak.
Astaga, jangan-jangan ibu tadi sengaja nabrakin diri sama aku.
Buat bikin aku nggak datang ke sini.
Tapi saya supirnya Bularas, Mbak.
Terus yang tadi?
Jangan-jangan itu mobil penculik.
Jangan-jangan ada orang jahat yang mau menculik Non Aida untuk minta tebusan.
Non Aida itu kan tunangan keluarga kaya, Mbak.
Kayaknya aku kenal sama suara ini.
Saya minta Mbak Aida tidak usah panik ya, Mbak ya.
Mbak Ida ini diculik, Mbak.
Sebenarnya supir yang tadi menyebut Mbak Ida itu bukan supir kiriman dari Ibu.
Mungkin yang sebenarnya Ibu Laras kirim itu baru saja tiba, Mbak.
Ya ampun, orang ini mau culik aku.
Enggak, aku nggak mau diculik.
Aku nggak mau diculik, aku nggak mau.
Kamu supir palsu kan? Dasar.